Anda kembali di CNN Indonesia Today, bertindak sebagai inspektur upacara, Presiden
Joko Widodo hadir dalam upacara peringatan Hari Ulang Tahun Tentara Nasional Indonesia.
HUT TNI ke-76. Ini merupakan tahun kedua upacara HUT TNI masih dipusatkan di Istana Negara dan
Dilakukan secara virtual karena masih dalam masa pandemi. Tepat pukul 8 pagi waktu Indonesia.
Barat. Upacara peringatan HUT TNI ke-76 berjalan khidmat dan dilakukan dengan menerapkan protokol.
Kesehatan ketat. Bertindak sebagai Komandan Upacara Kolonel Infanteri Tunjung Setiabudi.
Dalam sambutannya sebagai inspektur upacara, Presiden Joko Widodo mengatakan transformasi
Pertahanan harus terus dilanjutkan, diikuti dengan sistem pertahanan modern yang mampu.
Berperan di lingkungan strategis regional dan global. Presiden juga ingatkan agar TNI bersama
Rakyat menjaga sistem pertahanan keamanan yang defensif aktif.
kebijakan berbelanja pertahanan bergeser menjadi kebijakan investasi
Menyebut kebijakan berbelanja pertahanan bergeser menjadi kebijakan investasi.
Pertahanan jangka panjang yang dirancang sistematis, dijalankan konsisten dan berkelanjutan.
Dalam acara ini Presiden Jokowi juga memberikan tanda kehormatan kepada tiga prajurit TNI dari
Tiga matra, darat, laut, dan udara. Menghadapi spektrum ancaman yang semakin luas, transformasi pertahanan.
Dilanjutkan untuk meletakkan fondasi bagi pembentukan kapabilitas pertahanan modern yang relevan dengan.
Perkembangan teknologi militer terkini, sehingga TNI dapat bertransformasi menjadi kekuatan pertahanan.
Indonesia yang mampu berperan di lingkungan strategis regional maupun global. Penguatan budaya strategis.
Dan perwira TNI harus tetap menjadi fondasi utama transformasi pertahanan, yaitu TNI yang
Manunggal dengan rakyat, dengan sistem pertahanan keamanan rakyat semesta yang defensif aktif.
Dengan pertahanan berlapis dan memanfaatkan lompatan teknologi militer dan investasi pertahanan yang
Modernisasi pertahanan ini juga harus disertai dengan terobosan pengelolaan ekonomi dan investasi.
Pertahanan. Saya tegaskan kembali, kita harus bergeser dari kebijakan belanja pertahanan menjadi
Kebijakan investasi pertahanan yang berpikir jangka panjang, yang dirancang sistematis, dan yang
Dijalankan secara konsisten dan berkelanjutan.